Video yang memperlihatkan aksi perusakan mobil yang diduga menabrak seorang pria pengendara sepeda motor di Jalan Karya Jaya, Medan, Sumatera Utara, Senin malam terekam oleh warga.
Dalam rekaman tersebut, terlihat sejumlah warga yang emosi tak henti-hentinya memukuli mobil yang diduga hendak kabur setelah menabrak pengendara motor dengan batu.
Naas, akibat kejadian tersebut, kaca mobil pecah dan mobil mengalami beberapa kerusakan.
Bukan hanya kendaraan, pengemudi mobil juga sempat menjadi korban main hakim sendiri.
Dianjurkan juga ya, Bang?
Iya, dihancurkan. Karena dia nggak mau berhenti tadi.
Kita turun pas di simpang Karya Kasih tadi itu, dia nggak mau berhenti juga, masih tetap ngotot gas. Akhirnya.
Masa pada naik lah.
Akibat kecelakaan tersebut, pengendara motor terluka.
Dan dilarikan ke rumah sakit terdekat untuk mendapat perawatan.
Adapun mobil dan pengemudinya yang juga menderita luka akibat dikeroyok oleh massa diserahkan warga ke kantor Polsek Delitua.
Di Mamuju, Sulawesi Barat, sebuah mobil tiba-tiba terbakar ketika sedang dilas.
Bahkan kobaran api dengan asap yang membumbung tinggi sempat memicu kepanikan.
Polisi menduga kebakaran terjadi akibat tangki bensin mobil terkena percikan api dari mesin las.
Terjadi percikan api sehingga muncul api.
Yang di mana daerah tempat ngelas itu dekat dari saluran bensin.
Untunglah tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Juta rupiah. Saat ini pihak kepolisian masih melakukan penyelidikan untuk mengetahui penyebab kebakaran yang menghanguskan mobil pickup itu.
Tim Liputan CNN Indonesia.